Seorang remaja di Bekasi menjadi korban penyiksaan yang dilakukan oleh kedua orang tuanya.
Korban yang saat ini dirawat di rumah sakit kondisinya mulai membaik.
RS, remaja asal Kelurahan Jati Kramat, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat,
Yang menjadi korban kekerasan oleh orang tua pada Senin kondisinya mulai membaik.
RS kini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi.
Remaja berusia 15 tahun ini sudah mulai cerita serta bisa berinteraksi dengan keluarga dan juga dokter yang merawatnya.
RS akan segera dipindahkan ke panti rehabilitasi milik Kementerian Sosial di Margahayu, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Dan meski sudah dipindahkan, RS tetap diminta mengkonsumsi obat dan juga vitamin untuk pemulihan kesehatannya.
Sebelumnya, RS sempat mengalami penyiksaan yang dilakukan oleh orang tuanya.
Selain dirantai, korban juga jarang diberi makan.
Kejadian ini lantas dilaporkan warga ke kepolisian.
Dan pada Sabtu 23 Juli, Polres Metro Bekasi telah menetapkan status tersangka kepada ayah kandung dan ibu tiri dari RS.
Nutrisinya itu sangat jelas karena kalau dihitung dari penilaian gizi, anak ini adalah gizi buruk yang tipe marasmik ya, jadi yang kekurangan.
anak ini adalah gizi buruk yang tipe marasmik